Kantor Imigrasi Surakarta menangkap 23 warga asing ilegal yang diduga dari Tiongkok dan Taiwan di sebuah rumah kos.
Tak satupun dari orang asing ini yang ditangkap bisa menunjukkan dokumen identitas mereka.
Petugas imigrasi merazia mereka pada Selasa 23 Mei di sebuah rumah kos di Desa Gajahan, Colomadu, Karanganyar, Jawa Tengah setelah ada laporan dari masyarakat.
Menurut pengakuan, mereka datang ke Indonesia dengan pesawat terbang sejak Maret 2020.
Pihak imigrasi masih menyelidiki identitas warga asing tersebut karena mereka tidak disertai dokumen yang jelas.
Mereka segera dipindahkan ke ruang detensi imigrasi, diselidiki lebih lanjut.
Belum sampai ke situ ya, tetangga kayaknya sepertinya belum nggak ada ya informasi tentang mereka ini siapa. Ya. Proses pemeriksaan sampai saat ini ya mereka hanya ngaku ini, itu, tapi juga diragukan kebenarannya. Nantilah itu. Kita.
Cuma ya karena ya itu tadi cuma omongan doang kan nggak bisa kita percaya gitu.